Kemudian dilanjutkan dengan penyiapan petugas badal haji.
Cuma dulu waktu SD lebih ke tinggi.
Kalau nggak diperpanjang, Satria Muda pengen tarik lagi, mau gak kok? Setuju atau gak setuju tuh?
Dalam acara Suka Maupun Duka.